Sejak tahun 2004, pengrajin asal Jepara, Jawa Tengah ini memproduksi gelang identitas jamaah haji Jawa Timur.
Gelang yang terbuat dari bahan stainless steel ini merupakan gelang yang wajib digunakan jamaah selama ibadah haji di Arab Saudi.
Hampir semua proses pembuatan gelang identitas ini dikerjakan menggunakan tangan.
Sebelumnya, pengrajin telah membawa lempengan stainless steel yang telah dipotong dan disablon asal negara, daerah, kloter, paspor di Jepara.
Jadi saya mulai bekerja itu sejak 2000.
Saya menjadi dipercaya untuk mengelola seluruh Indonesia sampai sekarang.
Kebetulan saya menjadi koordinatornya.
Semua di sana juga manual, hanya pemotongannya pabrikan, jadi pakai mesin pound, makanya presisi semua.
Hasilnya presisi kalau pakai mesin.
Kalau tidak dikerjakan.
Mana nggak bisa ini.
Karena pencetakan kalau pakai grafir lama jadinya.
Jadi di print itu lubang-lubang, masukkan aliran listrik, tercetaklah nama, nomor paspor, kloter, dan sebagainya.
Dengan keterampilan dan pengalaman pengrajin,
Setiap hari mereka bisa membuat sebanyak 900 gelang dalam 3 jam.
Biasanya kami kalau lancar ya, itu ada kalau satu hari itu bisa 4.
Tapi kalau ini tadi kita sudah bikin dua kloter.
Jadi kalau satu hari bisa 4 atau 3.
Subandi mengeklaim kerajinan tangan gelang haji ini mempekerjakan kurang lebih 400 orang.
Mereka membuat gelang haji untuk seluruh embarkasi di Indonesia.
Ardia Putri, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.